Gak usah salaman, tangan gue lagi kotor.
Kong, ada lagi nggak?
Lu beli aja dah.
Tat, lo lihat laki lo di depan masih ada apa kagak?
Tati kan baru habis ngangkatin bolu dari oven.
Gak usah ikut ikutan.
Kalau Bang Ojak belum pergi kerja.
Kan bisa siap-siap buat nganter kue.
Buruan lihat sana, Tat.
Pipi nggak niat beli motor baru.
Kalau beli motor baru, cicilannya berapa, Pi?
Cicilannya 500 ribu.
Bisa sampai 3 tahun.
Gak usah deh, Pi, kalau gitu nanti banyak utang.
Mang Ojak nggak ada, Mak.
Gak tahu, motornya juga nggak ada.
Lu cari kek ke mana?
Bentar lagi dia harus nganterin kue nih.
Cari ke mana, Mak?
Jadi kan gak usah nyari-nyari, betul?
Ya udah buruan.
Iya ada, tapi pulsanya nggak ada.
Bang Ojak di mana?
Bang Ojak di kamar, Mak.
Gua mau makan, Din.
Ah, kagak kenyang bubur kacang mah.
Gua mau pesen toprak aja.
Berapa piring, Be?
Kagak di piring, bungkus tiga.
Saya juga pedas, Be.
Iya, semua pedas.
Sini masa gua deket anak gua.
Mimi duluan aja.
Perut pipi kekenyangan.
Mau ke belakang dulu.
Pipi makannya kebanyakan sih.
Rasanya kayak di restoran.
Ya udah kalau gitu Mimi jalan duluan ya.
Duduk dulu dah. Aduh.
Pegel kalau udah tua.
Kaki gua pegal banget dah.
Bentar ngapa, Rod?
Sekalian ambil airnya, Im.
Kesian si Odi ya.
Ulu, ulu, kok malah jadi saya, Ji?
Nih, bantuin gua.
Permisi, Kang Tisnanya ada?
Saya mau ngojek ke depan.
Kalau buru-buru cari ojek lain aja.
Kang Tisnya lagi di belakang, suka.

Ya udah kalau gitu, saya cari ojek yang lain aja.

Gimana sih?
Kalau kagak salah sih di map yang ini.
Lah kok salah?
berarti nya gak ada
berarti nya gak ada
Ada.
Mau ngapain sih lo?
Kalau nggak salah ada di sini.
Motor ke mana sih, Bang?
Kok gak balik-balik?
Itu lagi disusulin sama temennya.
Jangan-jangan motor abang mogok.
Kayaknya gua kenal motor ini.
Iya bang, saya baru aja beli motor ini bang.
Beli dari mana lo?
Dari Bang Ojak, Bang.
Kok gua kagak tahu kalau si Ojak jual motor?
Beneran, Bang. Barusan aja. Iya kan, Ben?
Gua kagak percaya.
Aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh, sakit bang.
Aduh, aduh, aduh, aduh, ampun, ampun, Bang.
Kagak usah salaman, tangan gue lagi kotor.
Udah, Kong.
Kong, ada lagi nggak?
Lu beli aja dah sendiri ya.
Dih, pakai dumpetin.
Cucu gua kagak minta.
Aduh, Bang, lepasin, Bang. Aduh.
Aduh, nggak tahu.
Kan tadi saya udah bilang, Bang, kita beli motor ini dari Bang Ojak, ya kan?
Iya bang, benar.
Bang Ojak lupa naruh surat-suratnya, Bang.
Besok kita ke sini lagi ngambil surat-suratnya.
Kebetulan ada lo.
Ini motor ojek bukan?
Iya bang, itu motornya ojak.
Yakin, Bang, itu emang motornya ojak.
Ada nih.
Masih ada dikit, Pak Haji. Bagi.
Emang belum kenyang makan ketoprak sepiring?
Gue pengen aja makan bubur lo.
Ya udah Pak Haji makan aja.
Mumpung ketemu saya di rumah.
Ya, kalau Pak Haji ketemu saya di jalan.
Kan Pak Haji harus bayar makan bubur saya.
Lo kasih tahu si Ojak.
Ya udah, Bang.
Saya ke rumahnya ojak dulu, Bang.
Ngapain lo ke rumahnya?
Katanya suruh ngasih tahu ojak, Bang.
Kagak usah ke rumahnya.
Nggak ada pulsanya.
Kalau lo narik.
Sisain buat beli pulsa.

kamu udah makan
Ketopraknya, Pak.
Tapi kan Bobby lapar juga.
Jangan lari loh.
Ampun, Bang, ampun.
Kurang ajar lo ya.
Gue udah percaya sama lo berdua.
Lo malah tipu gua.
Ini bang, dia nih.
Namanya si Oben yang nyuruh saya, Bang.
Lo jangan macem-macem di sini.
Bawa polisi aja, Bang.
Jangan, jangan bawa saya ke polisi.
Saya masih punya anak istri, Bang.
Nah, kalau lu tahu lu punya anak bini.
Jangan lo kasih anak bini lo hasil duit nipu.
Maafkan kami berdua, Bang.
Sampai jumpa.